Pada salah satu aplikasi ojek online. Tak hanya itu, seorang netizen di akun Twitter @banyusadewa bahkan menyebut ada temannya yang berselingkuh lewat aplikasi Google Documents.
Modus perselingkuhan melalui berbagai aplikasi online ini menjadi fenomena baru di tengah masyarakat.
Yang tentunya bikin geleng-geleng kepala.
Kayaknya selingkuh itu nggak bisa dihindari ya Mbak, itu tuh kayaknya udah habit deh.
Jadi kayaknya mau gimana pun kita mencegah, mau gimana pun kita ngelakuin apa pun.
Kalau emang dia udah niat selingkuh, ya akan selingkuh. Buktinya sekarang pakai Google Docs aja bisa selingkuh nggak sih?
Kaget juga sih karena.
Selama ini kan orang-orang mungkin taunya aplikasi ojek online itu kan hanya untuk pesan.
Apa namanya kayak ojek atau mungkin makanan segala macam, nggak ada istilah apa namanya sih untuk chat segala macam ya.
Kalau aku diselingkuhin lewat aplikasi MiChat.
Antisipasi dari kakak sendiri supaya nggak diselingkuhin lagi secara digital?
Buka HP pasangan, cek IG, WA, atau email lah, historinya dilihat-lihat lagi.
Pasangan berselingkuh dengan pria atau wanita idaman lain.
Memang bukanlah hal baru.
Namun, dulu untuk menutupi aksinya biasanya pelaku selingkuh hanya melakukan tindakan sederhana.
Seperti clear chat atau menyamarkan nama pasangan selingkuhannya di kontak ponsel.
Tapi kini teknologi makin maju, modus perselingkuhan pun ikut-ikutan berkembang.
Menggunakan cara-cara di luar nalar, memanfaatkan aplikasi ojek online, aplikasi foto, bahkan aplikasi game online.
Sebagai media komunikasi perselingkuhannya.
Perselingkuhan menurut saya ya cenderung untuk selalu terjadi di semua pasangan seluruh dunia gitu.
Kalau sekali dan belajar, pasangan ini belajar dan nggak mau lagi, berarti itu incident.
Tapi kalau berkali-kali, bertubi-tubi, ya itu udah karakter memang senang selingkuh gitu loh.
Psikolog Tika Bisono juga menjelaskan membuka atau mengecek ponsel pasangan bukanlah tindakan efektif untuk mencegah aksi perselingkuhan.
Karena bila niat berselingkuh itu sudah ada, pelakunya akan menggunakan berbagai cara untuk mengelabuhi pasangannya.
Ada beberapa ciri psikologis yang mudah dikenali ketika pasangan sudah mulai melakukan perselingkuhan.
Di antaranya berubahnya bahasa tubuh,
Merahasiakan password gadget yang dimiliki.
Perhatian yang terpecah dari rutinitas dan kewajibannya.
Kerap merespon komunikasi dengan emosional.
Hingga kerap menjawab pertanyaan dengan pertanyaan.
Kalau pasangan Anda mulai menunjukkan ciri-ciri ini, maka Anda wajib hati-hati.
Lantas bagaimana cara mencegah atau menghadapi perselingkuhan dalam suatu hubungan?
Metode komunikasi terbuka dua arah asertif itu satu-satunya.
Jalan. Siapa pun yang duluan.
Atau kena, yang satunya harus narik balik.
Bukan balas dendam, tapi menarik balik.
Tapi ada hal yang paling penting juga yang menurut saya agak susah ini ya dilakuin.
Tapi ya kalau dilatih bisa sih mestinya ya.
Adalah kebesaran hati.
Perselingkuhan apa pun bentuknya sudah pasti menimbulkan trauma tersendiri.
Pada pasangan yang diselingkuhi.
Karenanya bila perlu, berkonsultasilah dengan psikolog untuk mengobati rasa trauma yang ada.
Atau lakukan konseling pernikahan ke profesional.
Apa pun bentuknya memang kerap menjadi suatu masalah dalam setiap hubungan.
Namun, bukan berarti hal ini tidak dapat dicegah atau diperbaiki jika memang sudah terjadi.
Dan jika salah satunya sudah salah melangkah,
maka pasangannya harus berusaha untuk menangani kesalahan
Harus berusaha untuk menarik kembali dengan hati yang besar.
Dan menata ulang kembali hubungannya.
Dan jika diperlukan dapat menghubungi psikolog ataupun profesional untuk mendapatkan bantuan.
Tim Liputan CNN Indonesia.